Ricky pernah punya hubungan sedekat itu sama Elsa.
Tapi kenapa aku sekarang masih bertanya-tanya ya?
Kenapa lipstick itu bisa ada di rumah Roy?
Dan aku yakin pasti ada hubungannya Elsa sama Roy.
Dan malamnya juga mereka ke kaban.
Tiga telolet di pinggang.
Mama lagi keluar, kamu kenapa?
Sakit ini perutnya lagi haid.
Bentar, bentar, aku ambil minyak angin dulu ya sebentar ya.
Tapi kenapa aku sekarang masih bertanya-tanya ya?
Kenapa lipstick itu bisa ada di rumah Roy?
Dan aku yakin pasti ada hubungannya Elsa sama Roy.
Dan malamnya juga mereka ke Cabana Night kan?
Kamu masih simpan gak lipstiknya?
Ya udah, besok biar saya selidiki.
Ya udah aku ikut ya.
Aku di rumah aja.
Istirahat, kamu fokus sama kandungan kamu.
Saya simpan ya.
Gi, kurang ngantuk.
Mbak Mirna tidur dulu aja ya.
Soalnya Kiki masih mau belajar, Mbak.
Kan Mbak Mirna tahu Kiki punya waktu cuma malam tok.
Serah lo dah ya.
Belajar yang rajin.
Bobo, iya.
Ya, makasih ya.
Makin banyak soal yang bisa Kiki kerjain.
Ternyata nggak sesulit yang Kiki pikir kayak kemarin-kemarin.
Ya Allah.
Semoga Kiki bisa lulus kali ini ya Allah.
Lihat, lihat ke atas.
Oh, sayang. Ih.
Masih gatel nggak?
Makasih ya, Oma.
Gak apa-apa.
Ya, petirnya kok gede banget sih?
Ya gak apa-apa lah.
Jangan takut, jangan.
enggak mau disini
Udah di sini ya.
Sini ya.
Aku tidur di kamar mama sama papa ya.
Iya deh, boleh ya.
Tapi kamu jangan takut ya.
Kasih apa-apa kayak petirnya.
Ih, yang geter.
Kali aja tuh langsung masuk kotak tuh gara-gara petir.
Udah jalan lagi sana ah.

Aku boleh nggak tidur sama mama sama papa?
Soalnya aku takut petir.
Mama juga takut petir, temenin.
Sini, jalan.
Ini malam hujan horor amat ya.
Segala payung uyang pakai dibawa-bawa. Aduh.
Mana dingin banget lagi.
Jalan-jalan ke Wonogiri.
Malam-malam hujan badai begini.
Membuat Uya jadi ngeri.
Mendingan Uya tidur di dalam aja dah.
Ogah banget di pos, takut kebawa angin.
Mama penasaran deh, kira-kira adik kamu itu.
Perempuan atau laki-laki?
Kamu pengennya apa?
Mau punya adik apa?
Berdoa ya, insya Allah ya.
Ini nggak penting sih, Mas. Udah nggak usah dibahas ya.
aneh banget sama mimpi ya
Aku malas sebenarnya, Mas, ceritainnya.
Tapi tolong kamu jangan ketawa ya.
Aku mimpi kalau Rena manggil Mas Nino itu papa.
Padahal jelas-jelas Rena kan anak.
Anak aku sama kamu kan?
Gak jelas sih, Mas.